Ini jarang-jarang.
Indarto Setiawan sempat terkejut dengan tagihan biaya penggunaan air.
Selama Juni 2020 di rumahnya.
Tagihannya membengkak hampir 3 kali lipat.
Padahal setiap bulan pelanggan Perumda Tirta Pakuan Kota Bogor ini.
Rata-rata hanya membayar tagihan Rp150.000.
Bersama lima orang anggota keluarganya.
Warga Kelurahan Tanah Sareal, Kota Bogor, Jawa Barat ini.
Merasa menggunakan air sama seperti biasanya.
Meskipun selama PSBB dirinya kerap bekerja dari rumah.
Terus kalau untuk cuci, mandi, sama masak ya normal aja sih.
Sebenarnya nggak ada yang pemakaian sampai melonjak luar biasa.
Ada event khusus sehingga mengakibatkan pemakaian sangat tinggi gitu, enggak pernah.
Hal serupa juga dirasakan oleh Sumarni.
Warga Kelurahan Bantarjati di Kecamatan Bogor Utara.
Pada April dan Mei,
Ia membayar tagihan air sekitar Rp34.000 per bulan.
Namun pada bulan Juni,
Tagihannya membengkak hingga hampir Rp1.033.000.
Sumarni juga telah memastikan.
Tidak ada kebocoran pipa air di tempat tinggalnya.
Ia telah menyampaikan keluhan kepada Perumda Tirta Pakuan Kota Bogor.
Dan akhirnya membayar tagihan dengan jumlah normal sekitar Rp34.000.
Sumarni mengaku terjadi kesalahan penghitungan data angka meter air di rumahnya.
Lebih ini lagi ya cara ngitungnya.
Misalnya kita dilihat dari stand meternya.
Jadi jangan sampai rakyat tuh kaget lihat jumlah pembayarannya gitu.
Perumda Tirta Pakuan Kota Bogor menyatakan tidak menaikkan tarif.
Membengkaknya tagihan pembayaran disebabkan.
Karena ada penambahan selisih biaya yang belum dibayar para pelanggan.
Untuk pemakaian beberapa bulan sebelumnya.
Selama PSBB, Perumda Tirta Pakuan Kota Bogor.
Tidak menurunkan petugas untuk membaca angka meter air langsung ke rumah warga.
Biaya tagihan air dihitung berdasarkan pemakaian rata-rata pelanggan.
Selama 6 bulan sebelumnya.
Pelanggan ngerasa mungkin pemakaiannya kita biasa aja.
Karena apa? Hasilnya selama 6 bulan itu sama.
Ternyata mungkin ada peningkatan.
Nah, selisih peningkatannya itu ditagihkan setelah kita mendapatkan meteran yang kita baca.
Sejak awal Juli lalu, Perumda Tirta Pakuan Kota Bogor sedikitnya menerima 200 keluhan pelanggan.
Selain selisih biaya air yang ditambahkan pada pemakaian bulan Juni,
Perumda Tirta Pakuan Kota Bogor juga mencatat.
Selama PSBB, ada peningkatan sekitar 30% pemakaian volume air pada mayoritas pelanggannya.
Victor Pangaribuan, Urip Handoyo, Jakarta.